Senin pagi, ribuan perantau dari sejumlah daerah di Pulau Kalimantan tiba di Pelabuhan Nusantara.
Kota Parepare, Sulawesi Selatan.
Penumpang yang tiba turun dari kapal Prince Soya dari Samarinda.
Dan kapal Pantokrator dari Nunukan, Kalimantan Timur.
Para penumpang yang datang memang didominasi para perantau dari sejumlah daerah di Sulawesi.
Mereka mengaku mudik lebih awal agar bisa menikmati puasa Ramadan.
Dan menghindari kepadatan saat puncak arus mudik tahun ini.
Jadi ambil cuti lebih awal ya di anu.
Berdasarkan manifest, sebanyak 3.289 penumpang tiba dari dua kapal.
Jumlah ini diakui pihak KSOP Parepare naik dibandingkan hari-hari biasa.
KM Pantokrator sudah 1.800-an, untuk KM Prince Royal sudah 1.400.
Tidak pungkiri bahwa pada itu sudah ada kenaikan penumpang.
Sebelum-sebelumnya itu, bulan-bulan kemarin itu.
Rinsoya dengan Pantokrator itu masih di bawah 1000.
Pencabutan PPKM diprediksi juga menjadi salah satu penyebab terjadinya lonjakan penumpang jelang Ramadan.
Hasrul Nawir, Parepare, Sulawesi Selatan.